Jelang kembali dibuka pada 15 Juni 2020, Pasar Tanah Abang bersiap menerapkan protokol kesehatan.
Bagi para pedagang dan juga pengunjung.
Sejumlah fasilitas mulai dari tempat cuci tangan dan rambu jaga jarak terpasang di kawasan Pasar Tanah Abang.
Sosialisasi intensif menggunakan masker juga terus digalakan tiga pilar.
Yakni Pemkot Jakpus, TNI, dan Polri.
Pasar Tanah Abang dari Blok A sampai Blok F siap menerapkan protokol kesehatan.
Untuk kembali beroperasi pada masa transisi PSBB.
Lurah Kampung Bali Tanah Abang Eti Kusmiati mengatakan PD Pasar Jaya
Mengaku sudah siap menerapkan protokol kesehatan di seluruh blok Tanah Abang.
Kios-kios di Pasar Tanah Abang pun akan diberlakukan ganjil genap buka toko.
Sebanyak 140 anggota TNI Kodim 0501 Jakarta Pusat.
Anggota kepolisian dan Satpol PP.
Dikerahkan untuk pengawasan pengetatan protokol kesehatan di kawasan Pasar Tanah Abang.
Selama masa transisi PSBB, anggota TNI Polri akan terus berjaga setiap hari.
Untuk mengawasi penerapan protokol kesehatan di kawasan Pasar Tanah Abang. Untuk mencuci tangan dulu.
Ya, memang penerapan kesehatan di Tanah Abang itu mulai dari Blok A.
Yaitu Pasar Jaya, Blok A, Blok B, dan sebagainya.
Kita sudah mulai ya sesuai dengan kemampuan kita gitu ya.
Pertama, penyemprotan disinfektan.
Terus kedua kita menghimbau supaya pengelola ya menyiapkan untuk cuci tangan, sanitizer.
Terus dipasang juga jarak, ya, tanda-tanda untuk jarak seperti di lift dan di dalam lift, ya.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan di Blok G Pasar Tanah Abang, Jakarta.
Selamat siang, Arief.
Ini bagaimana suasana di sana?
Di Pasar Tanah Abang jelang dibuka esok hari?
Ya, selamat siang Rizky.
Di kawasan Pasar Tanah Abang, saat ini saya berada di depan pintu masuk Pasar Binaan Jati Baru di depan Blok G Tanah Abang.
Dan memang untuk kawasan pasar tradisional ini.
Sejak beberapa hari lalu sudah kembali membuka kios-kiosnya.
Dan untuk penerapan protokol kesehatan.
Ini mendapatkan pengawasan langsung dari tiga pilar.
Yaitu dari pihak TNI, Polri, dan juga Pemkot Jakpus.
Di mana dalam hal ini anggota Satpol PP.
Dan para pengunjung dan juga pedagang di kawasan ini diwajibkan untuk menggunakan masker.
Dan memang untuk pengetatan pengawasan protokol kesehatan ini.
Akan terus digalakkan oleh pihak TNI, Polri, dan juga Satpol PP.
Dan untuk kawasan Blok A sampai dengan Blok F itu resmi baru dibuka itu besok 15 Juni.
Namun dari pihak PD Pasar Jaya.
Dari informasi Lurah Kampung Bali Tanah Abang mengatakan dari pihak PT Pasar Jaya.
Sudah siap untuk menerapkan protokol kesehatan esok.
Dan di blok-blok tersebut itu dari keterangan Lurah Kampung Bali Tanah Abang.
Ibu Eti Kusniati yang mengatakan bahwa sudah ada monitor sensor yang terpasang di sana.
Jadi nanti jumlah pengunjung yang datang itu akan terdata melalui sensor.
Itu nanti akan ada notifikasi sehingga nanti blok akan ditutup.
Pengunjung yang mau masuk tidak akan bisa.
Dan juga fasilitas untuk kesehatan juga sudah disediakan di sini.
Mulai dari tempat mencuci tangan, lalu juga rambu-rambu jaga jarak itu juga sudah terpasang.
Dan fasilitas ini juga dibantu disiapkan oleh pihak TNI.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut bagaimanakah pengetatan pengawasan protokol kesehatan.
Yang akan diterapkan di Pasar Tanah Abang sudah hadir bersama saya dan Ramil 05 dari Tanah Abang.
Yaitu Mayor Didik.
Wahyudi. Selamat siang, Pak Didik.
Selamat siang, Mas.
Pak Didik, ini bagaimana pengetatan pengawasan protokol kesehatan di kawasan Tanah Abang?
Karena mengingat kawasan ini cukup ramai Pak ya.
Baik, terima kasih Mas.
Kami akan menjelaskan untuk mekanisme atau sistem kerja kami dalam rangka pengawasan pasar binaan warga Jatibaru.
Khususnya di Jatibaru 10 ini, kami bersinergi bersama tiga pilar.
Mengarahkan ada 4 titik yang harus kita amankan.
Yang pertama dari depan stasiun sampai ke pojokan tikungan Jatibunder sini.
Dari tikungan sampai ke sini, itu poin kedua.
Dari gang ini, gang pasar pintu G10 ini masuk ke sana itu bersinergi tiga pilar juga, termasuk yang di Blok G.
Lalu ini apakah nanti dari anggota kan total ada 200 nih, Pak, 200 anggota ya, 140 dari TNI, 60 juga dari Polri.
Nah, apakah mereka akan berjaga setiap hari selama masa PSBB transisi?
Mereka akan melaksanakan tugas itu memang tiap hari.
Alhamdulillah memang saat ini memang belum begitu ramai karena ini kami gunakan sebagai sarana gladi bagi kami untuk menempatkan pos-pos ini.
Pos yang sini TNI, Polri sama Pemda berapa sini dan sini. Itu gampang pengaturannya.
Mudah-mudahan besok juga gampang, kan besok kalau tidak salah juga udah, kalau ada perubahan besok udah mulai pembukaan ya dalam rangka apa.
Itu.
New normal itu.
Sasaran operasi simpatik manusianya nanti seperti apa nih Bang?
Baik, sasaran kami dalam rangka operasi humanis ini, kami menghimbau kepada pedagang yang ada di dalam sini, pedagang, untuk menggunakan masker.
Masker dan jaga jarak, jangan terlalu bergerombol gitu, jangan. Juga jarak. Selain pedagang juga sasaran kita juga sebagai pembeli.
Maaf, bukan berarti kayaknya.
Kalau kita lihat sudah banyak dari pengunjung atau pembeli itu yang udah pakai masker.
Namun ada juga mereka yang kalau kita amati pakai maskernya itu kotor gitu loh.
Jadi ini nanti apa tujuan kesehatannya kurang.
Makanya saya sediakan masker ini bukan untuk dibagi-bagi.
Tapi melihat bagi mungkin pengunjung yang maskernya kotor atau nggak pas, kita berikan kepada mereka.
Berapa masker yang disediakan TNI Polri buat pengunjung dan pedagang di sini, Bang?
Dari mulai awal kami sudah menyiapkan sekitar lima.
Dari 3 hari yang lalu Pak ya.
Dari hari Jumat, Sabtu, Minggu ini 3.000 masker.
Nggak tahu nanti hari ini kebagi berapa masker lagi gitu.
Bang, rencananya besok akan ada rapid test nih Bang di Pasar Jati Baru. Ini seperti apa rapid test besok, Bang?
Untuk besok kami sudah bicarakan dengan tiga pilar.
Kami, Kapolsek maupun Pak Camat, koordinasi dengan Kepala Puskesmas.
Ulfah. Untuk sasaran rapid test maupun swab test besok jangan di kelurahan.
Tapi namun akan disampaikan di sini.
Jadi nanti pengecekan rapid test maupun swab test akan dilaksanakan random kepada para pedagang.
Para pedagang, terutama memang pedagang, kalau memang ada lebih nanti ke pengunjung.
Kalau pengunjung kan mereka ada yang warga Bekasi, ada warga Tangerang.
Susah nanti kita trackingnya sih ya.
Kalau pedagang ya mereka kebanyakan tiap hari ke sini.
Rapid test berapa sampel buat besok, Bang?
Untuk rapid test kita mungkin siapkan 200 sampel.
Nanti dari sampel tersebut nanti tujuannya apa nih Bang?
Ya, tujuannya memonitoring untuk para pedagang ini supaya sehat semua.
Nanti kalau ada yang reaktif atau positif dari itu.
Kemungkinan bisa nunggu kalau untuk di swab itu akan nunggu 3 sampai.
4 hari itu hasilnya itu. Oke.
Terima kasih Bang Danramil, selamat bertugas kembali.
Terima kasih, Bang.
Itu tadi keterangan dari Danramil Mayor Didik Wahyudi.
Dan poin penting adalah untuk esok hari itu pukul 8 pagi.
Di depan Pasar Binaan Jatibaru akan dilaksanakan rapid test kepada para pedagang dan juga pengunjung di sini.
Dan tujuan dari rapid test ini adalah untuk men-tracking apakah ada potensi munculnya COVID-19 di kawasan ini.
Semoga dari rapid test yang akan dilakukan besok hari tidak ada tanda tanda kemunculan virus.
Dan untuk pihak PD Pasar Jaya sendiri mengatakan bahwa kesiapan untuk pembukaan Blok A sampai ke Blok F ini sudah siap.
Dan semoga untuk pembukaan esok hari pada pukul 8 itu bisa berjalan dengan lancar.
Baik, Arief Kurniawan melaporkan langsung dari Blok G Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Terima kasih atas laporannya dan selamat kembali bertugas.